Menanggapi isu kandungan paracetamol di Teluk Jakarta.
Dinas Lingkungan DKI Jakarta mengambil sampel air di dua lokasi pada Sabtu sore.
Lokasi yang diambil sampel airnya adalah di perairan Ancol dan Muara Angke.
Kepala Seksi Pemantauan Kualitas Lingkungan dari Dinas Lingkungan Hidup DKI menyatakan,
Sesuai dengan yang tertera pada baku mutu pada PP 22 tahun 2021 lampiran 8.
Tidak ada kandungan paracetamol di perairan Teluk Jakarta.
Meski begitu, sampel air ini tetap akan dibawa ke laboratorium untuk diteliti. Namun memang sesuai dengan baku mutu yang tertuang dalam PP 22 lampiran 8, sebetulnya paracetamol itu kan tidak ada gitu.
jadi kami hanya melakukan di lokasi yang kami biasa lakukan setiap tahun
Untuk membahas lebih lanjut mengenai temuan kandungan paracetamol di perairan Teluk Jakarta.
Kita akan berbincang dengan peneliti oseanografi LIPI Wulan Koagu.
Mbak Wulan, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Terima kasih sudah bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Saat ini berada di Inggris, mari berbicara mengenai penelitian.
Yang dilakukan oleh LIPI.
Ini cukup mengejutkan.
Saya ingin memastikan ini paracetamol ini biasanya zat yang kita konsumsi.
Jika menderita demam begitu ya Mbak ya, untuk menurunkan nyeri ataupun demam.
Bisa cerita sedikit temuan penelitian ini seperti apa, Mbak?
Ya, benar sekali.
Jadi paracetamol itu adalah obat yang sangat umum.
Kita konsumsi sebagai analgesik dan juga antipiretik.
Dan juga banyak sekali terkandung di obat-obatan untuk meredakan demam.
Dan juga rasa sakit ya.
Pada penelitian ini sebenarnya adalah awalnya hanyalah dari keingintahuan saya sendiri.
Dan juga dengan tim, yaitu kami ingin melihat apakah paracetamol terdeteksi di air laut di Indonesia.
Berdasarkan apa yang kami temukan ternyata terdeteksi di dua lokasi.
Walaupun harus saya sampaikan ini merupakan studi awal.
Jadi hanya merupakan gambaran awal saja.
Saja studi lebih lanjut akan sangat diperlukan.
Oke, dalam studi awal ini, gambaran awal ini apa saja yang ditemukan?
Karena ini cukup apa ya, cukup menarik begitu bagi masyarakat.
Kita tahu biasanya ini berada di dalam kandungan obat.
Tapi kemudian ternyata di air laut juga ada.
Iya, jadi sebenarnya saya sendiri.
Pertama, saya sangat menghargai atensi publik terhadap penelitian ini.
Dan memang ini sangat menarik.
Karena memang paracetamol ini adalah salah satu dari
Bisa dikatakan limbah farmasetik ya.
Dan tentu saja karena ini menyangkut dengan konsumsi kita sebagai manusia.
Dan bisa dikatakan ini juga sebagai indikator.
Bahwa di laut kita sebenarnya terdapat bahan bahan seperti ini.
Dan ini sebenarnya tidak sangat mengherankan atau tidak sangat mengejutkan.
Karena kita sendiri mengkonsumsi paracetamol dan juga menggunakan.
Walaupun tidak sehari-hari, tapi menggunakan dalam angka yang cukup besar.
Ditemukannya di titik mana saja?
Dan disebut sebut bahwa ini kadarnya cukup tinggi begitu ya, Mbak Wulan?
Ya, jadi untuk gambaran awal sekali lagi perlu saya klarifikasi.
Ini adalah gambaran awal.
Itu ditemukan di dua titik, yaitu di muara Sungai Ciliwung atau Ancol.
Dan juga di muara Sungai Angke.
Di situ yang terdeteksi dengan konsentrasi masing-masing.
Nanogram per liter dan juga 610 nanogram per liter.
Nah, di sini kami katakan tinggi karena memang seperti yang tadi disampaikan.
Dari Dinas Lingkungan Hidup belum ada parameter dalam baku mutu.
Dan ini belum diatur di dalam regulasi mana pun.
Tapi di sini kami melihat bahwa jika kami bandingkan dengan konsentrasi negara lain.
Maka konsentrasi yang terdapat di Teluk Jakarta ini termasuk tinggi.
Saya katakan termasuk tinggi, bukan yang paling tinggi ya.
Karena juga di negara-negara lain.
Itu ditemukan dengan konsentrasi ada di daerah lain.
Di mana konsentrasi paracetamol ini ditemukan lebih tinggi dari yang kita temukan di Teluk Jakarta.
Artinya ini kan kemudian dikaitkan bahwa apakah betul karena pandemi.
Konsumsi paracetamol otomatis lebih tinggi di Indonesia.
Apakah kemudian ini ada relasinya ke sana, Mbak Wulan?
Tentu saja akan sangat-sangat menarik untuk melihat relasi seperti yang disebutkan Mbak Elvira tadi.
Jadi sebenarnya pada saat kami mengkoleksi sampel ini,
Itu balik di tahun 2017, jadi sebelum pandemi.
Jadi benar sekali, ini akan sangat menarik jika kita explore lagi ke depannya.
Untuk melihat apakah ada relasinya dengan konsumsi paracetamol yang kemungkinan naik pada saat pandemi yang lalu.
Oke, masih cukup panjang untuk menjawab pertanyaan itu begitu ya Mbak Wulan.
Terakhir, karena ini butuh waktu, karena masih dalam proses penelitian.
Butuh kajian lebih mendalam. Tapi kemudian masyarakat bertanya.
Karena sekitar Ancol dan titik satu lagi itu.
Aktivitas masyarakat cukup tinggi, nelayan, masyarakat secara umum.
Apakah kemudian ada dampaknya secara langsung bagi manusia?
Menurut saya pribadi tidak, karena seperti yang saya katakan tadi,
Kita sudah sering mengkonsumsi paracetamol dan itu juga mungkin dalam kadar yang lumayan tinggi menurut saya.
Jadi menurut saya tidak akan ada efek yang sangat berbahaya bagi manusia karena kita sudah mengkonsumsinya.
Untuk pertanyaan yang lebih mendalam mengenai penelitian ini,
Nanti akan ada juga siaran pers dari BRIN nanti pada saat hari Senin.
Jadi mungkin untuk pertanyaan-pertanyaan yang lebih dalam lagi atau ingin mengenal lebih lanjut akan ada siaran pers.
Oke, kita nanti akan menantikan bagaimana laporan selengkapnya.
Mbak Wulan, terima kasih sebelumnya sudah sharing informasi awal bersama kami.
Selamat malam, sehat-sehat selalu Mbak Wulan.
Selamat malam, sehat selalu ya.